Ini jadi salah satu hal yang tadi dikatakan oleh Ibu ya.
Terima kasih sudah berkenan bergabung para narasumber.
Oke, ini bisa tolong ceritakan sedikit nih, rumah ini itu direnov atau bangun dari nol, bagaimana?
Sebab selama ini PPKM Mikro terbukti tak menciptakan stabilitas.